Terima kasih Yang Mulia, kami lanjutkan.
Saudara ahli, kami ingin menambahkan dua pertanyaan.
Yang pertama, kira-kira apa saja berdasarkan kualifikasi ahli.
Mengetahui yang menyebabkan penerima bansos itu memiliki kecenderungan.
Untuk memilih pihak yang memberikan bansos.
Kemudian yang kedua, bansos ini kan bentuknya bervariasi.
Dan diberikannya dalam berbagai kurun waktu.
Apakah berdasarkan pengetahuan ahli, bansos yang diberikan
Sesaat menjelang pemilu lebih memiliki dampak dibandingkan.
Yang diberikan jauh-jauh hari sebelumnya. Terima kasih.
Baik, dari termohon cukup, dari pihak terkait ada?
Terima kasih yang mulia.
Saudara ahli, mungkin saudara ahli fokus kepada petahana.
Dan kalau petahana tidak maju, orang yang disupport oleh petahana itu.
Bansos akan berpengaruh kepada meningkatnya dukungan kepada petahana.
Atau orang yang didukung oleh petahana dalam proses pemilihan.
Mengapa harus fokusnya itu hanya pada petahana?
Mungkinkah ada hal-hal lain juga yang sebenarnya luput dari perhatian kita?
Sebagai satu contoh misalnya penyaluran dana desa.
Dana desa itu 1 miliar per desa.
Jumlah desa di negara kita ini 83.971 desa.
Dan ada pendamping desa ya, yang langsung.
Bawah kontrol dari Menteri Urusan Desa.
Apakah saudara ahli juga bisa melihat kaitannya misalnya?
Menteri Desa itu adalah adik dari saudara Muhaimin Iskandar.
Kalau dikontekskan dengan Jokowi dengan Gibran.
Apakah tidak relevan mengaitkan Muhaimin Iskandar?
Dengan adiknya yang menteri desa yang menguasai penyaluran dana desa ini.
Yang kedua, majelis.
Apakah Anda setuju teori Anda ini tidak bisa secara konklusif?
Kalau melihat kenyataan di Sumatera Barat dan di Aceh.
Walaupun di Sumatera Barat dan di Aceh.
Bansosnya itu merata karena
Pansos itu ada datanya di dalam DTKS dan P3KE.
Yang jumlah penerimanya sudah ditentukan oleh pemerintah.
Jadi Aceh, Sumatera Barat juga dapat bansos.
Kalau faktor kemiskinan dan basus dipakai sebagai ukuran.
Hampir semua mayoritas tempat TPS di luar negeri.
Tidak ada bansos, tapi 02 menang.
Ada beberapa kota, tapi hampir semua.
Tapi 02 menang di hampir semua, 90%.
Apakah ini bukti bahwa teori Anda itu tidak konklusif?
Terima kasih Yang Mulia Pak Ketua.
Saudara ahli Prof. Hamdi Muluk.
Welfare atau social allowance itu memberikan perilaku.
Pengaruh pada perilaku pemilih? Iya.
Pertanyaan saya, dan itu tadi tergambar dari studi-studi yang
Ahli paparkan tadi.
Pertanyaan saya adalah apakah itu menjadi faktor yang dominan?
Pada perilaku pemilih dalam menentukan pilihan.
Tidak adakah faktor lain yang bisa juga bahkan lebih dominan ya?
Seperti misalnya faktor kepuasan terhadap pemerintahan. Ya.
Yang kemudian berefek pada calon yang dipersepsikan sebagai penerus pemerintahan.
Terima kasih, Pak Ketua.
Ya, jangan ke sana, Pak.
Ya, ini terkait dengan studi yang tadi Prof sampaikan ya.
Ada pertanyaan saya adalah sejauh mana sesungguhnya peran parlemen.
Itu melakukan kontrol terhadap klientelisme itu.
Ya, apakah ini yang saudara studi itu?
Sebetulnya merupakan fenomena yang cenderung ada di negara-negara yang sedang berkembang.
Ataukah juga termasuk di negara mana pun?
Yang terkait dengan apa namanya tadi teori klientelisme itu.
Ya, tolong dijelaskan, terima kasih.
Baik, silakan Pak Hamdi.
Saya mulai dulu dari tadi.
Ini masalahnya sekarang ini state ya.
Jadi saya kira patron klien dalam konteks Indonesia juga bisa bertransformasi menjadi patronnya itu adalah state.
Karena saya ingat studi bahwa misalnya mengatakan politik Indonesia ini seperti politik negara.
Raja itu, bahkan presiden itu dianggap seperti raja. Gitu.
Jadi sedemikian sentralnya posisi.
Nah, kita menganut presidensialisme yang posisi kepala negara itu memang seluruhnya.
Dia kepala negara, dia kepala pemerintahan, dia mungkin tokoh yang panutan dan seluruhnya patron.
Sangat mungkin bahwa mekanismenya hampir sama dengan yang kita amati patron klien dalam konteks di adat.
Jadi itu mungkin yang juga bisa memperkuat.
Kuat misalnya keyakinan bahwa sedikit banyak faktor ketokohan dari Presiden Jokowi mungkin turut mendorong preferensi ke suara.
Nah, tadi yang kedua.
Tadi Pak Hotman Paris mempertanyakan persoalan.
Kalau tidak salah saya, kenapa kita tidak fokus kepada masalah.
Kenapa hanya fokus kepada masalahnya di tingkat presiden?
Tapi tidak fokus kepada masalah dana desa, Pak.
Ya, memang kami tidak punya data gitu, Prof. Yusril, sampai ke tingkat desa.
Karena kami tidak melakukan studi yang langsung ke data empiris di Indonesia.
Karena keterbatasan waktu dan dana juga.
Kami hanya memang mencari hukum-hukum yang umum, yang universal.
Berlaku di seluruh negara tentang masalah ini.
Apakah memang politisasi bansos ini bisa berdampak kepada voting behavior?
Nah, kami tentu tidak memperhitungkan faktor faktor kompleksitas di tingkat lokal.
Nah, di kita memang unik gitu loh.
Antara kontestasi antar paslon itu tidak selalu ajak masalah incumbency.
Dan challenging challenger itu dari waktu ke waktu.
Nah, kita tahu dulu sekarang seperti yang Prof. Yusril katakan.
Ini Muhaimin adalah bagian dari pemerintahan, partainya gitu ya.
Adiknya Menteri Desa, tapi dia berada dalam kubu untuk pilpres yang berseberangan.
Nah, itu juga mungkin berlaku untuk yang lain.
Ada kepala daerah jika tidak ekuivalen.

Kita harus mengconsider data-data ke tiket yang lebih lokal itu.
Saya hanya punya data yang universal menggambarkan fenomena ini.
Nah, mungkin saya masuk ke Pak Horman tadi ya.
Ini Sumbar dan Aceh malah 02-nya kalah.
Begini, studi ini kan hanya memperlihatkan bahwa.
Variansi atau sumber varian kalau dalam bahasa statistik.
Yang mempengaruhi voting behavior dari faktor ketertarikan orang terbansos itu.
Jadi masih ada 71% penyebab lain yang kenapa orang memilih.
Si A, si B menjadi presiden yang dia mau pilih.
Nah, faktor-faktor yang ini sekaligus juga merespon mungkin yang mulia Bu Eni Nurmaningsih.
Bahwa Pak Arsul Sani juga, bahwa memang masih ada faktor-faktor yang lain.
Misalnya yang sering dikemukakan dalam studi studi voting behavior itu.
Ya, apakah kita punya aspek-aspek positif.
Kinerjanya bagus, kampanyenya bagus, komunikasinya bagus, dan seterusnya.
Juga masalah bekerjanya faktor faktor sosiologi.
Jadi itu 79% itu.
Nah, hanya 29% yang disumbang oleh ketertarikan orang dengan bansos.
Itu menyebabkan jadi mungkin di dua tempat itu.
Jadi ketertarikan terhadap kandidat itu.
Jadi ya tidak bekerja faktor-faktor bansos.
Nah, yang kedua yang saya lupa juga.
Tadi Bu Eni, Prof. Eni bertanya apakah misalnya praktek klientelisme itu bisa juga terjadi di negara maju.
Tidak hanya di negara-negara berkembang.
Di negara maju memang banyak juga praktek-praktek pork barrel itu.
Yang bahkan sebenarnya di beberapa negara pemilihan itu adalah anggota parlemen yang mau maju lagi di tingkat lokal.
Jadi di konteks kita tadi ditanyakan apakah misalnya bansos ini juga diawasi oleh.
Kalau kita lihat itunya iya kan sudah ada persetujuan parlemen juga untuk alokasi bansos.
Nah, tapi nanti modus di tingkat lokal.
Saya tidak tahu apakah nanti beberapa anggota parlemen kita.
Karena tersebar juga dengan paslon yang berbeda-beda dalam konteks pilpres.
Jadi anggota parlemen yang main juga.
Juga melakukan faktor pork barrel.
Studi di tingkat pemilihan pileg.
Di kita berarti di tingkat dapil masing-masing.
Tapi di berbagai tempat pork barrel itu sering terjadi di tingkat dapil.
Waktunya juga sudah habis, Bapak.
Untuk ahli berikutnya Pak Mulia. Ya, kami mohon untuk bisa dihadirkan Dr. Risa Permana Deli. Dia